Tapi kalau soal Clara, kamu gak usah takut. Kalau Clara godain aku.
Atau enggak kalau aku tergoda sama Clara.
Kamu tenang aja, Clara itu bukan cewek penggoda.
Dia itu cuma terpaksa datang di acara ini karena mama aku yang maksa.
Tuh kan, kayaknya Clara emang berhasil banget ya dapetin simpatik dari kamu.
Buktinya kamu jadi ngebela banget sama dia dari tadi omongannya.
Budi. Siap, bro.
eh tangan lu ya
ya sini dulu kita
coba sekarang latihan mukul
yuk pakai tangan gue ya
pokoknya di arena nanti lu harus kalian cantik
Enggak sayang, Mas lagi agak nggak enak perut.
Reva pamit duluan ya ke sekolah.
Kayaknya papi ngeliat muka kamu lagi banyak pikiran.
Pasti Reva lagi kepikiran Boy ya.
Sayang, kamu gak perlu capek-capekin pikiran kamu untuk mikirin hal yang gak penting.
Di luar sana masih banyak cowok yang suka sama kamu.
Bahkan bisa lebih baik daripada Boy.
Udah lebih pinter, lebih ganteng.
Kamu gak perlu khawatir, sayang.
Reva, benar ini disampaikan oleh Mama Adriana.
Apalagi sih yang membuat kamu harus memikirkan Boy?
Pasti kamu mikir kalau mamanya Boy itu ngundang Clara ke acara pernikahan mamanya Boy dan papanya Boy.
Pastinya juga mamanya Boy itu mengenalkan bahwa Clara ini adalah pacarnya Boy.
So tau banget ya mama.
Memangnya kamu tahu dari mana?
Kamu semalam ke sana?
Ini orang bener-bener resek banget ya.
Tapi gue harus sabar.
Gue harus tunjukin perlawanan gue sama Adriana di depan papi.
Kamu tau dari mana?
Ya soalnya kan Pi.
Temen-temen aku pada hubungin aku.
Mereka kasih tahu ke aku, kan mereka pada datang ke pesta itu.
Mulai sekarang kamu harus belajar melupakan Boy.
Kamu boleh minta apa pun sama papi asal kamu mau melupakan Boy.
Yaudah, Pi, Reva harus buru-buru ke sekolah, hampir telat.
Pasti Boy itu bakalan bebas banget ya bisa ngomong lama sama Clara tanpa ada gangguan, tanpa ada lo.
Ya gue yakin lah mereka lebih dekat ya, hati-hati aja.
Mereka bisa sama-sama saling suka gitu.

Dan asal lo tau ya, kalau nyokapnya itu sangat suka banget ya sama si Clara.
Otomatis nyokapnya itu mau Clara.
Sama Boy. Kamu takut ya kalau aku suka sama Clara?
Oke deh Reva, aku minta maaf kalau aku punya salah sama kamu.
Tapi kalau soal Clara, kamu gak usah takut.
Kalau Clara godain aku, atau enggak kalau aku tergoda sama Clara.
Kamu tenang aja, Clara itu bukan cewek penggoda.
Dia itu cuma terpaksa datang di acara ini karena mama aku yang maksa.
Tuh kan, kayaknya Clara emang berhasil banget ya dapetin simpatik dari kamu.
Buktinya kamu jadi ngebela banget sama dia dari tadi omongannya.
Eh Budi, kamu jangan mikir yang macem macem dulu dong.
Clara itu bukan kayak gitu ceweknya.
Dia itu cewek baik-baik loh.
Dan Clara itu gak akan bisa ngegantiin posisi kamu di hati aku.
Soalnya kan mama kamu juga gak suka ya sama aku.
Rev, kamu jangan pesimis gitu dong.
Mama aku tuh suka sama Clara belum tulus dari hatinya.
Mama aku tuh sebenarnya suka sama Clara karena lagi emosi aja.
Karena mama aku tuh gak mau kalah sama papa aku.
Egonya masih tinggi.
Jadi menurut aku, kamu tuh gak usah khawatir.
Karena mama aku itu belum nemu yang benar-benar cocok buat hati dia.
Ya berarti nggak gampang juga dong buat aku.
Ya gampang sih, cuman sabar aja.
Kau itu Reva ya?
Eh, lo kenapa?
Kenapa sih?

Re, gue.
Masalah sama Clara.
Kalau menurut gue.
Ini tuh bisa aja ujian cinta lo sama Boy.
Dalam momen-momen kayak gini.